Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono memimpin jalannya pemakaman almarhum Ahmad Hermanto Dardak.
Ayahanda Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Pancoran, Jakarta Selatan, Minggu pagi.
Suasana haru menyelimuti prosesi pemakaman almarhum Ahmad Hermanto Dardak, ayahanda Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak.
Pemakaman almarhum digelar secara militer. Dalam sambutannya, Emil Dardak selaku putra almarhum mengucapkan terima kasih kepada para pelayat yang hadir dan ikut mendoakan almarhum.
Sementara itu Basuki Hadimuljono mengungkapkan merasa kehilangan sosok almarhum.
Menurut ia, almarhum mempunyai jasa yang tak bisa dilupakan saat menjabat wakil menteri ataupun hingga akhir hayatnya.
pemakaman almarhum digelar secara militer dalam sambutannya emil dardak selaku putra almarhum mengucapkan terima kasih kepada para pelayat yang hadir dan ikut mendoakan almarhum